Setelah cerai dari Asep?
Nikah sama si Toha lagi.
Ajat teh bukan Toha.
Kalau kamu nikah sama si Kemet.
Mana mau si Ajat terima kamu lagi?
Kamu itu menyesal seumur hidup.
Gambarnya muncul terus.
Jangan marah dong, Met.
Hiburan kamu tidak lucu.
Dia marah beneran lagi.
Kamu dikasih tahu berkali-kali.
Masih aja nggak ngerti.
Nih, caranya teh begini.
Oh, begitu, begitu.
Tuh yang sana.
Iya, baik, Juragan.
Eros kayaknya nggak cinta sama Ajat.
Dia teh harus cinta sama kamu.
Mama udah keluar uang banyak buat dia.
Ya Ajat ngerasanya begitu, Ma.
Eros nggak pernah gembira kalau pergi sama Ajat.
Beda kalau ketemu sama si Kemet.
Waktu Eros pulang dari Bandung.
Ajat sama Eros itu ketemu sama si Kemet.
Si Eros itu senyum manis, Ma, ke dia.
Nggak pernah tuh Eros senyum manis ke Ajat.
Udah gitu mah.
Si Kemet itu yang salah.
Malah si Eros yang minta maaf sama si Kemet.
Nggak tahu terima kasih ya.
Gak ada satupun yang boleh giniin anak mama.
Eros itu makin lama makin gak tahu diri.
Mama akan kasih tahu berapa yang mereka harus bayar.
Kalau Eros nggak cinta sama kamu.
Sawahnya, ladangnya bisa terjual semuanya.
Anterin Mama ke rumahnya. Sekarang.
Kamu tidak akan bahagia sama Ajat.
Hidupmu akan terkekang.
Saya tidak boleh nangis.
Air mata dan kesedihan tidak akan merubah apa-apa.
Kecuali hanya membuat mata menjadi bengkak.
Dan yang pasti,
Saya tidak akan bahagia tanpa kamu, Er.
Kamu ingat si Mumun?
Kekeh gak mau dinikahi sama Toha.
Padahal Toha teh udah punya sawah.
Udah punya ladang.
Udah punya sapi.
Alasannya karena Toa udah tua.
Seumuran sama abahnya.
Maunya nikah sama si Asep.
Pacarnya yang seumuran.
Asep teh gak punya apa-apa.
Kerjanya cuma ngegarap sawah orang.
Nggak sampai 6 bulan nikah.
Setelah cerai dari Asep?
Nikah sama si Toha.
Ajat teh bukan Toha.
Kalau kamu nikah sama si Kemet.
Mana mau si Ajat terima kamu lagi?
Emak gak mau kamu itu menyesal seumur hidup.
Lebih baik nangis sekarang.
Pasti akan berterima kasih sama emak sama bapak. Saya harus cari anak-anak.
Kasian si Kemet.
Ogut lihat dia tergila-gila sama cewek.
Bisa hancur si Kemet.
Muka kamu itu kenapa, Sob?
Sudah jadian sama Emeh?
Kalau kamu jadian sama Eme.
Kan kamu udah janji.
Gara-gara ngotorin tembok rumahnya.
Itu pelajaran pertama.
Yang harus kamu ingat.
Cinta perlu pengorbanan.
Pengorbanannya nggak ada yang lain apa?
Selain di Uber Mama.
Pengorbanan dan pelajaran.
Tunggu saja sampai Eme baca.
Hati Emeh pasti akan berbunga-bunga.